Makamnya Nindi kan sekarang kan kebanjiran kan, dan harus dipindahin untuk tempat yang lebih.
Layak lagi buat dia. Tapi Mas Al bilang ntar aja, tunggu kandungan aku lebih kuat. Nindi? Oh iya.
Sayang. Iya sih, Tante. Cuman Angga tuh kayak ngejauhin aku gitu loh, Tante. Dan aku sempat
Lihat dia itu jogging sama Feli. Feli? Feli, Feli sekretaris, Feli sekretaris Al.
Gini ya Michi, kamu harus terus percaya, kamu harus terus yakin bahwa kalau memang kamu dan Angga itu.
Berjodoh, pasti akan ada jalannya. Lihat Andin sama Al. Mereka dipertemukan Tuhan dengan cara yang
Menurut tante sangat aneh. It's so weird. Ya, kamu jangan menyerah ya, sayang ya. Oke.
Aku jadi ngerasa lebih tenang karena udah curhat sama tante. Oh, anytime.
Kenapa kok mukanya sedih kayak habis nangis?
Enggak kok. Kenapa, Din?
Sama mama tadi berantem, Oma.
Mama nangis deh. Benar gitu.
Enggak kok, Ma. Cuma masalah kecil aja.
Yaudah, nanti biar mama bicara sama Al.
Ini sebenarnya cuma masalah hal sepele aja, tapi aku yang agak sedikit sensitif.
Ini tentang makamnya Nindi.
Makamnya Nindi kan sekarang kan kebanjiran kan, dan harus dipindahin untuk tempat yang lebih.
Layak lagi buat dia.
Tapi Mas Al bilang ntar aja, tunggu kandungan aku lebih kuat.
Dia tuh anak aku yang pertama yang sudah meninggal.
Jadi Andin tetap belum tahu kalau Rena ini adalah anaknya.
Padahal kata Angga, Al mau cerita semuanya ke Andin kalau dia itu udah sembuh. Tapi kok belum?
Apalagi rencana Al sekarang?
Ya udah, nanti mama bicara sama Al ya. Don't worry. Oke, sayang. Makasih, Ma.
Yaudah kalau gitu kita makan siang bareng yuk.
Kamu gandeng mama, gandeng papa.
Perasaan aku kok gak enak kayak gini.
Biasanya kalau udah seperti ini ada hubungannya sama Elsa.
Apa ada sesuatu yang buruk akan terjadi sama Elsa?
Apa aku telepon aja ya?
Dia nggak balik-balik ya?
Apa dia pulang?
Kok makin pusing ya?
Kenapa?
Kamu yakin kamu makan lagi?
Ya udah kalau gitu kita pulang ke rumah. Atau kamu mau jalan-jalan ke mana? Aku.
Harus alasan apa ya sama Nino? Kalau gue nggak segera balik ke kamarnya Ricky.
Bisa nekat bocorin rahasia gue.
Kamu kenapa sih?
Halo. Selamat siang, Pak Nino. Maaf mengganggu. Saya Yoga dari Menara Paramount, Pak.
Oh, Pak Yoga, iya, saya ingat, saya ingat. Gimana, Pak? Ada yang bisa dibantu? Begini, Pak Nino.
Beberapa hari yang lalu, perusahaan kami sudah menghubungi Pak Nino untuk merenovasi gedung kami.
Kalau begitu kami tunggu sekarang.
Dan sebelumnya saya ucapkan terima kasih.
Sama sama, sampai ketemu.
Ajak meeting siang ini.
Tapi nanti aku anterin kamu pulang dulu baru.
Nggak usah. Nggak usah, aku nanti pulang sendiri aja, kamu jalan aja.
Udah kamu jalan aja.
Daripada nganterin aku. Lagian klien kamu kan itu pasti penting kan?
Mereka yang nelfon.
Masalahnya bos besarnya mau berangkat ke luar negeri besok.
Jadi aku disuruh meeting hari ini.
Pasti kalau kamu nganterin aku balik lagi nanti jalanan macet.
Yang ada kamu telat nyampe sana.